Tim Gegana sudah datang dan katanya tadi akan ada tim dari Pak Kapolri juga akan ikut meninjau ke lapangan.
Tadi sudah ada tinjauan juga dari Pak Bupati atau PJS Bupati, Pak Camat, Pak Kepala Desa, dan Ramil dan Pak Kapolres.
Dilanjutkan tadi ada tim Gegana yang masuk ke dalam klaster-klaster.
Mudah-mudahan sudah bisa ditemukan, paling tidak aman dulu untuk warga kita lah.
Karena beberapa klaster ada yang terdampak objek-objek yang cukup mengerikan buat kita.
Seperti granat dan lain sebagainya yang harus segera diamankan.
Jadi ada juga yang memang terdampaknya kecil sekali.
Keputusan dari tim Gegana atau tim pengamat.
Kalau untuk di sini Pak, apa aja Pak yang ditemukan objek-objek tadi Pak?
Kemudian selongsong dari peluru mortir, kalau lihat bentuknya ya.
Kemudian ada beberapa pecahan peluru juga.
Selain ada peluru dengan kaliber cukup besar, ditemukan utuh.
Yang terindikasi sudah kaca jendelanya bolong karena peluru.
Tapi tidak kelihatan pelurunya ke mana.
Oleh sebab itu, kenapa warga mesti diungsikan untuk sementara ini.
Sambil menunggu kondisi betul-betul aman untuk warga kembali ke rumah.
Pas saat si objek ditemukan tuh berada di mana, Pak?
Saat ditemukan? Saat ini yang terlihat ada di jalan-jalan, Pak.
Jalan-jalan dan di halaman rumah pekarangan.
Kalau boleh tahu Pak, dari sini jarak ke lokasi kejadian berapa jauh, Pak?
Saya belum mengukur, tapi jelas sekali tidak begitu jauh.
Getarannya juga terasa sampai di sini.
Jangankan di sini, yang agak jauh aja itu masih terasa.
Ada dampak kerusakan yang parah nggak Pak di sini Pak? Rumah warga.
Yang terlapor baru yang bolong kacanya.
Kalau untuk yang diungsikan berapa jiwa, Pak, di sini?
Kalau dari 5 klaster ya kira-kira 5 kali 300-an KK lah.
Sudah diungsikan atau terdampak itu?
Seperti di Visalia ini sudah difungsikan, Pak. Semua.
Beberapa sudah menempati di depan lokasi Orange Grove di depan rumah kepala desa.
Dan kepala desa sendiri tadi sudah menyatakan bersedia menjadi tempat penampungan.
Selain di Masjid Darussalam dan di gereja di Trafalgar.
Pak, dari 5 klaster, klaster mana Pak yang paling parah terdampak ya Pak?
Saat ini ya yang kami ketahui dengan mata kepala ya klaster Visalia ini.
Karena cukup banyak yang ditemukan.
Mudah-mudahan di klaster lain aman.
Clarissa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.